Kita ini harusnya berani. Saya setuju ketika ada yang dikatakan bahwa kita harus mencari pemimpin yang berani. Setuju.
Dan pemimpin berani bukan sekedar berani, tapi berani karena benar, berani karena membawa kebenaran.
Datang ke banyak tempat tanpa kamera, tanpa media, tanpa ditemani siapa-siapa.
Seringkali saya hanya datang sendirian, dan masuk satu tempat, masuk ke sebuah warung, tahu-tahu yang punya warung ngeliatin aja.
Ini seperti kenal tapi siapa gitu. Kan di pelosok, di banyak tempat. Jadi nyapa juga belum tentu berani.
Dan saya temui mereka bukan untuk selfie dan diposting di pagi hari.
Saya bukan lari-lari untuk posting foto.

Itu sepertinya menyindir.

dikelola oleh anies menjadi rp dua lima ratus sama seperti masyarakat di daerah dan jakarta

Lebih menarik. Satu, tentang air bersih di Jakarta. Masyarakat.
Masyarakat di Pulau Seribu itu airnya harganya 34.000. Dikelola oleh Anies menjadi 2.500. Sama seperti masyarakat di darat.
Jadi kalau kita berbicara tentang capres ke depan, kita bicara tentang gagasannya, tentang rekam jejaknya seperti apa yang dikatakan Faldo tadi.
Oke, gagasannya kan mencari pemimpin yang berani tapi benar.
Itu masuk sindiran nggak? Bukan mencari pemimpin yang suka selfie, lari.
Saya kira kalau yang soal berani tapi benar tidak sindiran, itu adalah padanan kata, semua pun tahu.
Jadi itu hanya kebetulan saja ya?
Pas kebetulan habis itu presiden ngomong mencari pemimpin yang berani ya.
Saya mau ke Mas Faldo. Mas Faldo merasa tersindir nggak?
Dengan pernyataan tadi?
Pemerintah, presiden.
Ya, kalau mungkin di DKI waktu itu gagasannya relevan ya.
Tapi kan hari ini beliau ingin berbicara yang lebih besar.
Yang sebenarnya kita juga nunggu-nunggu nih apa yang perubahan apa yang sedang dijanjikan.
Jadi dan apakah kampanye yang beliau lakukan hari ini memang sesuai dengan suasana kebatinan masyarakat.
Ya mungkin tercapture di survei.
Jadi menurut kami.
Apa yang sudah dilakukan hari ini?
Pak Jokowi kurang berani apa?
Kita lihat beberapa tindakan-tindakannya juga wow wow wow gitu, orang-orang berpikir begitu.
Jadi sekarang pilpres itu masyarakat itu menunggu sebenarnya gitu.
Yang ingin menjadi hal yang di capture oleh seorang calon presiden.
Dan itu sesuai dengan batinnya.
Oke, jadi nggak merasa tersindir ya?
Ya kalau kita kan kurang berani apa kita?
Dari PDI Perjuangan merasa tersindir nggak ini?
Tadi yang disebut lari-lari, selfie itu kan mungkin mengacu ke.
Capres Anda ya, Mas Ganjar yang suka lari.
Memang Mas Ganjar suka lari pagi kan.
Kalau Anies mungkin suka lari dari janji.
Maksudnya apa itu?
Ya kan banyak janjinya yang tidak terrealisir kan.
kalau mau saya baca kan panjang banget
Nanti kalau saya jawab jangan dipotong ya.
Ya kalau mau dijawab juga nggak apa-apa, malah.
Kalau abang jawab terus saya.
Silakan, silakan Bang Deddy. Silakan. Gimana?
Kalau gini loh.
Mau bandingkan aja lah zaman Ahok sama
Zaman apa namanya Anies Baswedan.
Ketika zaman Ahok orang setiap hari bisa datang ketemu dengan gubernurnya.
Rakyat bisa melihat semua nomenklatur anggaran secara daring.
Ya, report ada semua.
Rakyat bisa melaporkan seluruhnya kepada gubernur secara langsung, gitu ya.
Itu adalah bentuk transparansi.
Ke depan harusnya ini nanti kalau Pak Andi kata ini.
Pak Anies jadi presiden.
Jangan gini dong.
Ya, untuk mencegah korupsi.
Maka semua budget nomenklatur setiap departemen itu harus dibuka kepada publik.
Supaya kita tahu.
Jadi yang dilakukan oleh Pak Anies sekarang.
Saya terus terang melihat panggungnya tadi itu sebuah panggung teater yang sangat.
Mahal dan begitu Amerika style ya kalau saya lihat tadi itu mahal banget tuh.
Siapa Pak Ganjar nggak akan mampu itu.
Karena dia mampunya kan cuma lari pagi.
Jadi pas lari pagi, oh itu kan relawan yang buat. Oke.
Dia bisa ketemu banyak orang dan alhamdulillah rakyat senang ketemu dia.
Emang itu salah.
Kan dia memang calon presiden.
Sebagai calon presiden, hal yang wajar dia melakukan.
Karena sudah selama 8 bulan Pak Anies keliling Indonesia.
Nggak ada yang nyinyir atau?
Nggak pernah disinggung sama yang lain.
Jadi kalau Pak Anies, Pak Ganjar keliling ke sana kemari gitu ya.
Ketemu warga pagi-pagi.
Kenapa sih mesti disindir gitu ya?
Lalu soal berani.
Memang harus berani.
Berani karena benar.
Berani capek, berani lelah untuk rakyat.
Ya, jangan cuma berani duduk di ruang ber-AC, masuk angin, kerokan tiap 2 hari. Gitu loh.
Harus berani juga keluar dari ruangan ber AC.
Jangan kalau sudah banjir tinggi baru turun, gitu loh.
Pak Anies ini hanya ingin menimbulkan dikotomi.
Hanya menginginkan sensasi.
Yang kita tunggu dari beliau ini udah 8 bulan loh.
Kita menunggu satu gagasan besar tentang perubahan itu.
Jangan-jangan kita bisa nyontek dan setuju gitu.
Silakan Bang Geis.
Oke, saya bahas. Jangan dipotong ya.
Oh enggak. Saya jauh-jauh, Bang. Ya.
Sebentar. Ini soalnya di sini nih.
itu kayak itu
Anies, oh kelihatan, nggak apa-apa, nggak berjauh.
Anies membuat Jaki Jakarta Kini.
Dapat penghargaan.
Dapat penghargaan internasional.
Di zaman Ahok dan sebelumnya, 5 tahun tidak mendapat WTP.
Di zaman Anies mendapat WTP 5 tahun berturut-turut.
Jadi itu terjawab ya dengan fakta.
Tadi tentang juga gagasan besarnya.
Selama 8 bulan belum ada gagasan yang ditawarkan.
Sudah ditulis di Kompas.
Menghadirkan jalan keadilan.
Udah ditulis dengan contoh-contohnya, dengan gagasannya.
Cuman kan itu artikel panjang.
Tentang rekam jejak.
Sebelum Anies menjadi gubernur.
Sebelum dia menjadi menteri.
Dia mendapat 7 penghargaan internasional.
Siapa di antara dua orang itu yang kita maksudkan?
Yang punya ini.
Maksudnya Presiden dan Ganjar nggak dapat 7 penghargaan.
Tujuh penghargaan internasional.
Sebelum dia menjadi gubernur, sebelum dia menjadi menteri.
Dia tokoh Indonesia.
Yang bukan pejabat.
Mendapat 7 penghargaan internasional.
Dia belum menjadi gubernur, belum menjadi menteri.
Tapi pikirannya telah mengurus Indonesia.
Dia menginisiasikan Indonesia Mengajar.
Mengirim ribuan anak-anak muda cerdas.
Ke pelosok-pelosok Indonesia.
Untuk menutup kekurangan guru di mana-mana.
Itu luar biasa.
Bahkan anak-anak dengan IP 3,0.
Dan sudah kerja di luar negeri dengan gaji ribuan dolar.
Pulang ke Indonesia.
Untuk bersusah-susah di tempat yang sulit.
Menyampaikan pikiran-pikiran dia.
Mendidik anak-anak di sana.
Dan sampai hari ini program itu masih berjalan.
Adakah capres yang dikatakan tadi hanya di ruang ber-AC kan Anies?
Yang lari-lari itu.
Melakukan hal yang sama.
Mungkin dalam tema yang berbeda.
Ada nggak contoh itu?
Dua itu saya ingin mencari pembandingnya.
Apa pembandingnya sebelum Anies jadi gubernur?
Dan sebelum yang tokohnya dia menjadi gubernur.
Ganjar sebelum jadi gubernur juga seorang dosen.
Seorang motivator, ya.
Sering memberikan pelatihan-pelatihan.
Beliau terpilih dua kali menjadi anggota DPR RI.
Ya, kalau itu bukan.
Kalau anggota DPR.
Sebentar, sebentar Bang Gies.
Nggak kasih contohnya yang logis.
Kita ini sedang bicara Indonesia ke depan.
Kalau mau bicara itu.
Pak Anies baru jadi menteri.
dia bentuk tim hampir empat ratus orang loh
Ratus orang loh. Waktu jadi Mendikbud.
Tapi bisa bikin masukan salah anggaran berapa?
Wah, udah banyak deh, gara-gara itu dia dipecat.
Ya, tunggu dulu, sabar.
Masa nyatat nggak boleh?
Saya dengar gini.
Nanti kalau saya bicara jadi.
Silakan Bang Deddy dilanjutkan. Oke.
Jadi maksud saya begini.
Kita bertarung gagasan.
Kami terus terang masih tertinggal nih.
Itu satu bulan Pak Ganjar.
Itu pun masih bertugas jadi gubernur.
Anies ini sudah berapa bulan jadi pengangguran?
Enggak ya? 8 bulan.
Seharusnya sudah punya tim.
Yang bisa merangkai, misalnya lah.
Pak Jokowi dulu keluar dengan Nawacita.
Kalau hanya menghadirkan keadilan.
Itu nggak usah diomongin. Pancasila.
Jadi dari tadi saya bilang.
Ayolah beri kita supaya naik nih.
Surveinya Pak Anies ini.
Lu mau berantas mafia hukum.
Caranya misalnya satu.
Misalnya ini ada perbedaan.
Pada zaman Pak SBY.
Itu terjadi booming komoditas.
Pertumbuhan ekonomi Cina itu 11.
Akhirnya pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Karena banyak komoditas.
Nah, lalu masalahnya kan beda.
Pak SBY memilih bangun jalan. Ini.
Nah, sekarang yang kita pengen tahu.
Bapak-bapak, sudah 8 bulan.
Bagaimana dan apa?
Baik, tahan dulu Bang Deddy.
Ini sudah 8 bulan timnya Mas Anies.
Belum berhasil menyuguhkan gagasan begitu ya.
Yang bisa ditawarkan ke publik.
Selain yang tadi menghadirkan keadilan.
Ya ini sebentar sebentar.
Saya berikan kesempatan dulu.
Soal triliun itu harus dijawab langsung.
Karena itu fitnah.
Tunjangan gaji profesi guru 23 triliun.
Yang menemukan adalah Anies Baswedan.
Dilakukanlah tindakan oleh Menkeu Sri Mulyani.
Ada datanya, bos.
Jadi Anies yang menyelamatkan dana 23 triliun.
Menyelamatkan data dia dipecat gitu.
Anda yang menyatakan di
Oke, di reshuffle, diganti oleh presiden.
Kembali dulu ke gagasan ya.
Nanti saya cari yang Oke, ini soal
Pemecatan ini udah lewat ini.
Anda akui sekarang di publik ini.
Oh enggak, belum, saya lagi cari.
Iya, Anda cari.
Nanti dicari dulu, nanti baru.
Silakan Bang Irwan.

Itu maka.
Anda harus menyatakan ralat. Gitu.
Karena fitnah itu nggak baik.
Nah itu lebih buruk daripada.
Lebih baik daripada tidak.
Sebentar, Bang Deddy cari dulu.
Nanti silakan Bang Irwan, saya beri kesempatan.
Ini saya belum kasih kesempatan ke Mas Hanta ini.
ya itu tadi selama delapan belas
belum ada gagasan
Yang ditawarkan gitu ya.
Kalau hanya menegakkan keadilan kan.
Itu sebenarnya sudah ada.
Apa yang ditawarkan ke publik?
Tahu tuh tahapan kapan.
Capres itu mendaftarkan visi misinya ke KPU.
Kalau bicara gagasan yang menarik ya.
Contohnya ya, kalau bicara gagasan ya.
Jangan dipotong ya.
Oke, sebentar ya Bang Deddy.
Institusi itu apa namanya inklusif.
Bagaimana infrastruktur itu dibangun.
Yang menunjang keseharian rakyat.
Itu mengkritik bagaimana pembangunan infrastruktur Jokowi.
Yang fokus pada jalan berbayar.
Jalan tol, maksudnya lebih banyak jalan tol.
Dibanding jalan nasional.
Bagaimana keberanian Mas Anies juga kemudian.
Membawa isu perdebatan.
Kepada data-data yang konkret.
Yang memang dibutuhkan oleh masyarakat nanti solusinya.
Contohnya bagaimana kemudian Pak SBY.
Membangun jalan gratis untuk rakyat itu.
Memang lebih panjang dari Pak Jokowi.
Bisa dibantah nggak?
Ya kan? Itu bukan gagasan.
Oke, jadi nanti kalau beliau berkuasa.
Akan lebih banyak membangun jalan nasional.
Daripada jalan tol.
Bukan bisa jalan nasional.
Jalan non berbayar.
Jalan gratis untuk rakyat.
Yang memang menunjang keseharian rakyat.
Ini biar saya cerita.
Sebentar Bang Deddy, sebentar Bang Deddy.
Jangan dipotong dulu.
Kami tentu bicara pada proses ini.
Bagaimana kemudian makin.
Mengakin memastikan bahwa Mas Anies bisa kemudian.
Menyelesaikan isu-isu yang aktual.
Dan relevan nanti di masyarakat.
Yang terkait yang tadi kan jelas tuh.
Dikatakan bagaimana permasalahan penegakan hukum.
Ini yang mau dituntaskan.
Kok diminta di sini dipaparkan?
Kayaknya nggak ada yang minta ya Bang Farida.
Saya cerita dikit, Mbak.
Ini minta gagasan Anies disampaikan.
Dia bilang soal.
Jalan berbayar nggak berbayar.
Itu yang tadi saya bilang perbedaan fokus.
Ya, dia sudah bangun sekian.
Pemerintahan Jokowi melihat.
Yang kita kurang adalah karena.
Membuat ketimpangan antar daerah.
Biaya logistik meningkat.
Sehingga apa? Fokusnya membangun jalan tol.
Yang menghemat logistik.
komplementari lihat ya
Dan membangun jalan desa sehingga
Jadi masa mau dibandingkan sih?
Ini kan soal prioritas.
Memangnya mau dibangun jalan baru?
Kita butuh menurunkan harga logistik kita.
Kita butuh orang pulang apa namanya Lebaran.
Tidak nginap di jalan.
Saya bantah itu.
Karena baru saja keluar datanya ya.
Makin turun peringkatnya.
Ya artinya kalau membangun jalan.
Artinya kalau membangun jalan.
Tujuan output dari pembangunan jalan itu.
Bagaimana kemudian pertumbuhan ekonomi.
Gimana cara bikin jalan nggak berbayar itu, Bang?
Itu ada investment di situ.
Gimana caranya? Kasih tahu kita.
Ini anggaran negara ada 2000.
Dalam negara ini ada
Dan anggaran negara ada 2000.
Lu mau bangun jalan prioritas.
Oke, anggaran untuk kesehatan?
Anggaran untuk pendidikan.
Mana yang menjadi prioritas?
Berarti Pak Jokowi nggak memperhatikan jalan untuk rakyat.
Itulah loh, gimana sih? Loh.
Kan jalannya sudah ada.
Berapa banyak jalan baru mau ditambah?
Kepuasan mudik tinggi loh.
Komisi 5 yang mengurusi infrastruktur, Bang. Orang
Bahwa kemantapan jalan yang diwariskan Pak SBY.
Artinya 80 tahun ini ada backlog anggaran.
Untuk perbaikan jalan.
Yang menderita siapa?
Jangan lupa jalan yang abang bilang tadi itu.
Kepuasan mudik tinggi loh ya.
Mudik sekali dalam setahun.
Papua sekarang jalan.
Yang nggak pernah ada, ada.
Di Sulawesi, walaupun tidak sepanjang itu.
Karena memang bukan.
Anggaran dan kalau anggaran untuk jalan berbayar.
Semangat banget nih.
Pak Jokowi nih.
Ini perdebatannya bagus.
Artinya ke depan.
Kita berharap pemimpin ke depan.
Itu bisa kemudian menyeimbangkan antara tadi.
Jalan berbayar dan jalan.
Jangan kemudian jalan untuk rakyat ini dilupakan.
Jalan tol itu jalan berbayar buat rakyat loh.
Bis itu lewat mana?
Oke, yang jelas gini, Bang.
Tanggung jawab istana ini yang jawab.
Anda harus menjawab.
Sikapnya itu jelas.
Sebagai calon presiden.
Tapi sebagai orang yang bekerja di pemerintahan.
Partai yang ada di pemerintahan.
Kita juga tahu prosesnya.
Kita tuh pengen tanya caranya apa.
Bicara soal keadilan sosial.
Nah, gagasan Pak Jokowi soal ketimpangan.
Kita punya
Pak Jokowi itu punya debirokratisasi.
Item yang abang bilang turun di LPI itu.
Justru butuh debirokratisasi.
Kagak ada caranya.
Kan itu yang pengen saya tanya.
Kan yang naik tuh infrastructure dan custom.
Ada beberapa item yang turun, tracking, tracking dan sebagainya.
Dilakukan kenaikan ini karena debirokratisasi yang dilakukan.
Dan tidak hanya itu.
Kalau bicara infrastruktur tidak hanya jalan.
Ada embung, situ, Bendungan, dam, jembatan. Bendungan. Iya loh.
Jadi udah dua kali pidato.
Infrastruktur untuk keadilan rakyat itu bukan hanya jalan.
Spam berapa banyak nambah.
Berapa banyak embung?
Berapa banyak BUMD yang kemudian
Bapak-bapak ini.
tunggu menit ya
Saya harus kasih kesempatan ke Mas Hanta ini.
Kasih Mas Hanta aja dah. Sebentar.
sebentar saya harus nge tweet
Tujuan dari pembangunan jalan itu.
Bagaimana indeks performa logistik itu bisa naik.
Jadi sekarang turun.
Bentar dulu, kebijakan infrastruktur Pak Jokowi itu clear.
Dah nih indeks ini nih. Ya.
Kemudian yang dikatakan tadi bangun spam.
Justru Pak SBY itu bangun paling banyak pada saat PNPM Mandiri.
Tanpa undang-undang desa.
Bangun juga jembatan irigasi, justru yang disampaikan tadi kayak.
Irigasi dan lain itu program yang sudah diciptakan PSB dulu.
Seperti misalnya tadi katakan pisau.
Percepatan pembangunan pedesaan.
Dari 30 yang dibangun.
Ambil contoh waduk ya, 30. 12.
dua belas diselesaikan sendiri oleh pak jokowi
Ini kita nggak selesai nih kalau membandingkan.
Kepemimpinan antara Pak SBY dengan Pak Jokowi.
Itu ada yang mangkrak.
Ada yang udah tender zaman Pak SBY.
Ada yang baru mulai pematangan lahan.
Berikutnya kita bahas.
LPI itu infrastruktur naik loh Bang ya.
Bantahannya Pak Jokowi sama Pak SBY sebentar.

Kenapa Pak Jokowi bisa bangun seperti itu?
Karena undang-undang pengadaan tanah.
Selesai di 2012. Itulah yang digunakan Pak Jokowi untuk pembebasan lahan. Oke, saya mau ke
Sebentar, saya mau kasih kesempatan ke Mas Hanta.
Mas Anta ini dari tadi.
Terakhir Enggak, belum.
Mas Anta, ini kalau melihat bahwa.
Strategi campaign yang dipakai oleh Mas Anies.
Tapi dengan approval ratingnya Pak Jokowi.
80% ya, ini strategi yang bisa efektif.
Karena kan ini mengambil positioning yang berseberangan ya.
Jadi ada dua.
Senjata politik Mas Anies itu kan ditujukan berbagai penjuru.
Tidak hanya ke Ganjar tapi juga ke Pak Jokowi.
Bahwa Mas Anies sadar betul.
Ada tingkat approval rating Pak Jokowi tinggi.
Jadi itu yang mau digerus.
Dan itu sah sah saja.
Nah, begitu turun.
Tingkat kepuasan kepada Pak Jokowi turun.
Itu ada implikasi kemungkinan besar elektabilitas Mas Anies naik.
Nah, ini yang belum dilakukan.
Saya kira itu yang sedang disasar.
Dan itu eksperimen ya, lagi-lagi perlu dibuktikan.
Dalam perilaku pemilih itu ada tiga.
Jangan lupa, satu pemilih rasional.
Yang kedua pemilih psikologis, dan pemilih sosiologis.
Pemilih rasional itu akan tontonan ini bagus ini.
Saya kira bagus ini debat kandidat sudah.
Kalau begini debat kandidat nanti saya.
Ya, nanti kita harapkan debat kandidat debat kupas gagasan ya.
Walaupun ini bagus ya dari sisi resepsi.
Yang kedua juga ada pemilih psikologis.
Dia nggak fokus pada apa data data tadi.
Yang dia perhatikan bagaimana nyampaikannya.
Ramah apa enggak, dan seterusnya.
Tegas apa enggak, mantap apa enggak.
Itu pemilih psikologis. Ada juga.
Ada segmentasinya, harus disasar oleh semuanya.
Yang ketiga adalah pemilih sosiologis.
Pemilih sosiologis itu dia merasakan, oh dia terwakil saya.
Karena wah sama-sama etnisnya kah?
Isu agama dan seterusnya, itu sah sah saja.
Nah, dari sini maka poinnya saya ingin mengingatkan kita semua.
Sebuah kubu yang dilakukan oleh tim pemenangan termasuk kandidat itu.
Bukan sekedar menyenangkan.
Atau semakin puas, makin kuat basisnya masing-masing.
Tapi mereka harus berusaha meningkatkan elektabilitas di basisnya.
Bagaimana menarik undecided dan swing voters.
Yang belum memiliki pilihan atau masih goyah.
Itu ditarik dengan data untuk pemilih rasional, pemilih psikologis.
Sehingga data penting.
Saya nambah pertanyaan supaya makin tajam.
Karena itu datanya, karena itu survei data itu penting menurut saya.
Tinggal Bang pilih yang diyakini.
Mana yang akurat, yang mana kredibel, itu penting.
Dipilih supaya tidak
Mana-mana ya, supaya ini selektif melihat datanya.
Dan kalau tidak ada data nanti sulit untuk menjadikan peta jalan pemenangan itu.
Faktanya dan
Iya, bisa juga. Itu sama. Saya ketika data survei dipakai, misalnya Mas Anies, PDIP juga.
Apa namanya, semua partai beberapa melakukan.
Dan Indonesia Democracy Watch itu mencatat, Bang, saya kasih data menjelang.
Pilpres 2019 ya, yang tadi dibilang nggak kuat.
Karena saya ditanya, saya terpaksa harus jawab.
Jadi tinggal tidak, jangan digeneralisir.
Kayak tadi abang harus selektif tuh. Jangan.
Kalau tidak selektif kan seolah olah saya menjelaskan, saya menjelaskan semua data.
Padahal kan datanya, enggak, data saya kan hanya menjelaskan data saya.
Nah, itu mungkin keliru abang melihat seolah-olah saya menjurnalisir semua data orang.
Jadi poin saya, baik Mas Anies, Mas Ganjar, Pak Prabowo.
Mau meningkatkan elektabilitas dengan strategi yang tepat.
Dan saya ingin mengingatkan dengan segala hormat dengan Pak Prabowo dulu.
Biasanya keras mengkritik survei, bukan pada umumnya ya.
Hati-hati, itu bisa jadi tanda kekalahan, harus diingat.
Jadikan survei itu pegangan.
Tidak harus semua dirilis, kami 4 bulan sekali ya.
Jadikan data untuk memberikan masukan, mengukur.
Dan Mas Anies saya kira dulu juga berkecimpung di lembaga survei.
Bisa menggunakan mana data yang akurat dan tidak, yang bisa dikredibel atau tidak.
Untuk menjadi peta jalan.
Oke, jadi strateginya adalah menggerus approval.

bukan salah satunya ya
bukan salah satunya ya
sekarang kalau bacaan saya
itu bacaannya mas hanta
Oke, nanti kita setelah jeda akan meminta tanggapan dari teman-teman pemilih muda.
Ataupun mahasiswa, bagaimana mereka melihat strateginya dari Anies Baswedan ini.
kita harus jeda terlebih dahulu
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.